Jika biasanya menari hanyalah mengikuti alunan lagu dan juga melodi,
Kini menari juga dapat menjadi ajang untuk menjaga kelestarian lingkungan.
Melalui pertunjukan musikal, ratusan penari berjoget sembari mengkampanyekan anti plastik.
Ratusan siswa yang tergabung dalam GG Art of Dance.
Menunjukkan kebolehan mereka lewat gemulai tubuh dan suara merdunya pada Minggu malam di Ciputra Artpreneur Jakarta.
Mengusung tema Plastic Fantastic, pertunjukan ini menceritakan kondisi Indonesia yang dipenuhi sampah plastik pada tahun 2020.
Lantunan lagu nan syahdu seakan menjadi semangat bagi para penari untuk menghibur penonton.
Ragam dekorasi nan apik juga menjadi pendukung betapa dunia sudah dipenuhi sampah plastik.
Bukan sembarangan tari, penari cilik dari usia 2,5 tahun hingga 50 tahun ini menari untuk mengkampanyekan anti plastik.

Which is kita sendiri. Jadi aku ngerasa, aku percaya banget kalau lewat performing arts, lewat tari, nyanyi sama acting tuh kita bisa melakukan satu yang positif dan memberikan impact yang besar gitu. Nah, jadi karena itu aku merasa bahwa lewat tarian-tarian dan cerita kita ini kita mungkin bisa.
Kisah ini bermula dari seorang anak bernama Traya dan robotnya Petunia.
Yang berjuang untuk menghijaukan kembali kota mereka yang sudah sesak.
Syifa, bocah berusia 12 tahun ini berkesempatan menjadi pemeran utama karakter Traya.
Ia pun merasa senang, melalui tarian ia dapat mengajak anak Indonesia untuk lebih peduli lingkungan.
Perasaan aku tuh seneng banget.
Karena aku bisa express myself, bisa nge-cheer everybody, dan juga bisa mengubah dunia.
Jadi orang-orang yang tadi menonton aku bisa jadi terpengaruh untuk tidak menggunakan plastik.
Jadi kita bisa menjaga lingkungan.
Pertunjukan pun ditutup cukup meriah oleh ratusan penari bersama sang koreografer.
Melalui gelaran ini diharapkan akan banyak lagi masyarakat Indonesia yang sadar akan pentingnya menjaga lingkungan.
Vinanda Rahma, Baramaestro, Jakarta.